Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Kamis pagi, kloter 7 dan 8 embarkasi Jakarta Pondok Gede.
Mulai masuk ke Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Ratusan jamaah akan melaksanakan serangkaian verifikasi data diri.
Dan data kesehatan sebelum masuk ke asrama masing-masing.
Sejak Kamis pagi, 700 jamaah dan pengantar jamaah.
Sudah berdatangan di Asrama Haji Pondok Gede.
Keluarga pengantar hanya bisa mengantar hingga batas yang ditentukan.
Seluruh jemaah calon haji yang sudah tiba di Asrama Pondok Gede.
Akan diarahkan ke ruang serbaguna untuk verifikasi kesehatan.
Pembagian gelang besi, gelang barcode, paspor, dan buku manasik haji.
Setelah rangkaian tersebut, jemaah akan diarahkan menuju kamar di asrama haji.